Penemuan jasad korban mutilasi ini berawal saat warga dan tetangga kontrakan itu mencium aroma tidak sedap dari rumah korban.
Polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan penyelidikan untuk mengetahui identitas korban.
Ia diyakini tewas dibunuh karena jenazah ditemukan dalam keadaan termutilasi.
Penemuan mayat berawal saat warga dan tetangga kontrakan mencium aroma tak sedap dari kamar korban Rabu pagi.
Bau-bau nyengat gitu, kirain mah bau sampah atau gimana, soalnya kan sampahnya ngegantung situ kan.
Terus pas tadi pagi ketahuan ternyata pembunuhan.
Polisi yang sudah melakukan olah tempat kejadian perkara masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui identitas korban.
Kemudian setelah di sana oleh petugas dibuka pastinya dan benar bahwa ada seorang mayat wanita.
Diduga sedang hamil sekitar 7 bulan.
Jenazah korban telah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Dodi Wahyudi, Tangerang.